Rena mau ketemu dengan aku? Iya. Makanya kita ke sini, ya. Tunggu sebentar ya. Ya Allah. Jadi ini kejutan.

Bisa melebihi ikatan cinta seorang ibu kepada anaknya. Apalagi ketika dalam kandungan anak itu dibuang oleh ayahnya sendiri. Menurut saya sih nggak ada. Ikatan cinta.

Papa juga. Makasih ya, Nak ya. Ini pasti enak sekali sandwichnya.
Aku juga bikinin sandwich buat Oma. Oh ya? Ayo Ma, temenin aku. Boleh, ayo. Om Surya. Om. Cik, Kiki ke dalam dulu ya, Om ya.

Sampai nggak boleh pulang. Biasanya kalau sore pada pulang. Ini mah enggak.
Sampai Kiki aja, Pak, belanja ke warung, pakai dianterin. Halah, coba itu. Ada apa ini? Kenapa Al
Sampai segitunya. Pasti ada sesuatu ini. Pak Surya, silakan ke dalam. Ya, saya ke dalam dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Silakan duduk, Pak. Ya, makasih. Udah sampai, Pak, ya? Baru.
Baru sampai tadi. Al, kamu sekarang pakai bodyguard. Ada apa? Semua baik-baik aja kan? Saya itu merasa ada orang yang berniat kurang baik kepada keluarga.
Saya, Pak. Makanya saya waspada. Takut kenapa-napa. Tapi, Papa, saya minta tolong jangan cerita dulu ke Mama ya, Pak. Takut Mama cemas. Ya.
Kalau kamu butuh apa-apa, kabarin Papa ya. Terima kasih banyak, Pak. Semoga semuanya baik-baik aja lah. Amin.
Ada perlu apa, Pak?
Saya udah janji sama Pak Al.
Kalau saya mau ke sini.
Oh, kalau begitu tunggu sebentar, Pak.
Saya mau laporan ke Pak Bos.
Nih gerbang jagain ya.
Baik. Pa.
Papa barusan bicara dengan security di rumahnya Al.
Kita ngapain ke sini, Pak?
Kita memang sekarang ada di rumahnya Al.
Jadi Andin telpon mama, katanya Rena mau ketemu kamu.
Dia kangen sama kamu.
Rena mau ketemu dengan aku?
Ya, tunggu sebentar ya.
Ya Allah, jadi ini kejutan ya yang papa sama mama buat.
Buat aku ini.
Aku ketemu dengan Rena.
Rena udah nunggu kamu.
Cucu opa yang cantik. Oh.
Opa kangen banget sama kamu.
Selamat pagi, Pak Bos.
Di depan ada mobil Panino.
Katanya udah ada janji.
Dibolehkan masuk, Pak Bos?
Suruh masuk aja, Bi.
Baik, Pak Bos.
Wah, Om Baik udah datang.
Pak Uya, bukain gerbangnya ya. Baik, Nana.
Pak Uya bukain dulu.
Ma, kita keluar.
Bantuin Om Baik masuk.
Rena jangan lari-lari.
Berangkat yuk.
Papa senang sekali bisa meluk kamu, Nak.
Terima kasih ya Allah.
Oma tuh kangen banget sama kamu.
Opa tidak pernah tahu soal kamu.
Tapi Opa senang kamu tumbuh sehat dan ceria di tempat ini.